Dari fenomena di dunia kuliner, kita bergeser ke fenomena alam.
Apakah Anda turut menyaksikan fenomena alam langka Super Blue Blood Moon Januari lalu?
Tentu pengalaman menakjubkan itu membuat banyak orang menanti fenomena astronomi selanjutnya ya.
Nah, kini beredar kabar viral tentang fenomena Green Moon yang disebut akan terjadi besok 20 April 2018.
Hah, benarkah demikian?
Sebelum menyiapkan teropong, ada baiknya Anda ikuti dulu informasi yang satu ini.
Pernahkah Anda menerima kabar dari grup percakapan dan media sosial seputar fenomena alam Green Moon?
Yang dikatakan akan terjadi pada 20 April 2018.
Minggu ini, laman Facebook dan Twitter dipenuhi berbagai berita viral seputar fenomena.
Yang diklaim terjadi sekali setiap 420 tahun.
Dalam meme yang beredar, bulan dikatakan akan berubah menjadi hijau selama 90 menit.
Karena posisi beberapa planet yang sedang sejajar.
Ada pula yang mengatakan sinar kehijauan ditimbulkan.
Oleh pembiasan planet Uranus yang mendekat ke bulan, seperti warna merah pada fenomena.
Moon beberapa waktu lalu yang disebabkan oleh pembiasan cahaya matahari yang bergerak melalui atmosfer bumi.
Benarkah demikian?
Sayangnya, para pecinta fenomena astronomis kali ini harus kecewa.
Pasalnya, fenomena alam Green Moon ternyata hoax belaka.
Menurut Deborah Beard, ahli komunikasi dan edukator Sains,
Melalui website earthsky.org, beberapa klaim yang terlanjur beredar viral tidaklah berdasar.
planetue serentak sesungguhnya
Uranus tidak mungkin mendekat ke bumi.
Karena Uranus merupakan planet ketujuh terjauh dari matahari dan berada 2,8 miliar kilometer dari bumi.
Selain itu, gambar meme yang beredar menampilkan gambar bulan purnama yang kehijauan.
Padahal pada 20 April, bulan baru memasuki fase sabit dan baru akan penuh atau mencapai purnama pada 30 April.
Berita hoax yang pertama kali muncul di internet pada Mei 2016 ini.
Ternyata hanya gurauan yang disebarkan pihak tak bertanggung jawab terkait Hari Ganja Nasional di Amerika Serikat.
Yang jatuh pada 20 April dan kerap dirujuk dengan angka 400.
Angka ini pula lah yang dipakai sebagai gurauan Green Moon yang terjadi 420 tahun sekali.
Jadi, sudah jelas ya, fenomena Green Moon adalah hoax.